Facebook kini tengah dihantam krisis menyusul terbongkarnya penyalahgunaan data pengguna Facebook.
Fakta ini kemudian memunculkan sebuah keresahan mengenai keamanan data para pengguna media sosial.
Namun menurut seorang pakar big data, praktik penyalahgunaan data sudah menjadi hal yang lumrah.
Seperti apa? Kita simak laporannya.
This was a major breach of trust, and I'm really sorry that this happened. We have a basic responsibility to protect people's data, and if we can't do that, then we don't deserve to have the opportunity to serve people. This is a company that really took fake news to the next level by powering it with algorithms. A company which claims it was pivotal in getting Donald Trump elected. But some of its work has led to it being
Suspended from Facebook. Ya, Cambridge Analytica itu kebocoran data, semacam kayak WikiLeaks, cuma ini Facebook. Dia ngebocorin 50 juta data.
User Facebook ke pihak ketiga dan tujuannya untuk campaign politik atau mempengaruhi opini massa.
Itu sangat mungkin sih bagi Facebook.
Di Facebook sendiri itu ada akses untuk developer, namanya Grapes Facebook Analytics.
Saya bisa menggunakan bahasa pemrograman R dengan token saya.
Saya bisa dapat ambil datanya itu sangat detail sampai istilahnya user itu ke mana saja, user itu posting apa saja, agamanya apa.
Dan pandangan politiknya seperti apa?
Dan misalnya saya ambil copy paste token saya ini, terus saya pakai kode R, itu akan berjalan.
Dengan algoritma namanya latent Dirichlet Allocations, itu kita bisa memetain topik-topik percakapan.
Sehingga ya dengan engine yang dimiliki Facebook itu akan sangat mungkin.
Istilahnya ada pihak ketiga atau calon klien, dia datang ke misalnya Cambridge Analytica.
Pengen mengarahkan opini di sebuah negara, ya dia bisa sih membeli hal tersebut.
Kayaknya sih karena kasus yang kemarin di Cambridge Analytica.
Yang sebelumnya token itu bisa dipakai untuk mengagregat semua data semuanya detail.
Sehingga nggak jalan lagi kalau sekarang untuk data pribadi.
Cuman kalau untuk data-data fanpage perusahaan itu kita masih bisa ambil.
Nah, kalau misalnya masalah kebocoran data sebenarnya nggak hal yang luar biasa sih.
Karena udah banyak.

Fanpage adminnya CNN Internasional atau CNN Global dan CNN Indonesia.
Saya bisa dapetin datanya mulai dari dia pertama kali posting sampai ke per kemarin.
Dan itu dari yang saya bisa ngambil sampai 8 tahun terakhir.
Sebelum-sebelumnya mungkin tujuannya itu advertising lah.
Kira-kira misalnya di CNN Indonesia tuh yang banyak keyword yang di posting apa.
Engagementnya seperti apa, sehingga iklannya harus seperti apa.
Di Google pun, Google itu kalau misalnya kita bisa dapat akses datanya.
Misalnya kita masuk ke akun Google kita sendiri, kita lihat historinya.
Itu kita bisa lihat Google tuh men-track berapa tahun kita di Google.
Dan Google tuh bisa men-track kita ke mana saja jam per jam.
Kita mencari apa saja di Google jam per jam, nonton apa saja di YouTube jam per jam, kayak gitu.
Nah, ini kalau misalnya kita lihat Google itu men-track.
Aktivitas saya dari tahun 2009 sampai ke 2018.
Dan misalnya saya loncat ke 2016.
Google akan tahu di 2016 saya ke mana saja.
Bahkan sampai ke yang level di luar negeri, di Eropa.
Karena ini Google dapat datanya dari mana? Dari aktivitas HP kita.
Ke mana HP kita jalan, ya di situlah Google men-track, kayak gitu.
Terus dari sisi
Aktivitasnya bisa diambil, ya aktivitas web kita, kita ngebuka web apa, itu kan di-track.
Terus kita ke mana saja, location history kita, itu akan di-track.
Dan dari sisi privacy sebenarnya ada di Google sih ada Transparency Choice.
Jadi kita bisa istilahnya memilih data apa yang mau kita share ke Google.
Term and condition dari penggunaan di Google.
Untuk regulasi privasi data, setahu saya sih hanya terkait kayak misalnya data-data pribadi.
Kayak akun bank, transaksi di bank gitu doang.
Cuman kalau misalnya regulasi privasi data di internet, setahu saya belum ada.
Dan kalau misalnya kita menggunakan Facebook,
Ada game-game yang lucu-lucuan Facebook yang keluarnya misalnya hasil yang konyol-konyol.
Kita kan harus mengklik dulu tuh login as diri kita.
Itu sebenarnya si
App-nya ini tuh mengambil data kita, foto kita yang pertama kali, hingga posting kita.
Itu sebenarnya diri kita sendiri secara sadar menyerahkan data ke pihak ketiga, kayak gitu.
Ya, untuk melindungi privasi di internet itu nyaris nggak mungkin.
Karena apa pun aktivitas kita di internet tuh kan masuk ke dalam data pihak ketiga.
Entah itu Google ataupun ya perusahaan yang menggunakan API dari Google.
Nah, masalahnya supaya kita nggak ada masalah lah di internet, ya posting yang bagus-bagus aja.
Karena banyak kasus dia bertahun-tahun sebelumnya tuh postingnya aneh-aneh.
Sehingga pada waktu dia misalnya mencalonkan diri jadi siapa gitu kan, jadi tokoh.
Itu menjadi backfire bagi dia gitu kan.
Jadi tipsnya dari saya sih, kalau ke internet itu posting yang bagus-bagus dan cari yang bagus-bagus.
Karena untuk privasi data itu akan sangat sulit.